Lebih dari 60 anak-anak muda ini bukan sedang berlatih cabang olahraga golf.
Alun-alun Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur pada minggu ini.
Mereka sedang bertanding kejuaraan Woodball U17.
Woodball adalah cabang olahraga baru yang saat ini banyak diminati oleh anak-anak muda di Sidoarjo.
Football sekilas mirip dengan cabang olahraga golf.
Namun untuk woodball memakai alat pukul seperti palu, bola, dan gawang target yang semuanya terbuat dari kayu.
Cara penilaian dalam olahraga woodball hampir sama dengan golf.
Di mana yang terbaik adalah siapa yang dapat mengenai gawang sebagai target.
Dengan pukulan yang paling sedikit dilakukan pemainnya.
Karena memerlukan fokus, daya tahan tubuh, serta kesabaran tingkat tinggi.
Hingga peralatan yang harganya sangat terjangkau dibandingkan golf.
Olahraga ini semakin banyak digemari oleh anak-anak muda di Sidoarjo.
Kak, sebenarnya permainan woodball itu gimana sih, Kak?
Ya, mukul bola pakai mallet ke arah gate-nya gitu.
Kalau masuk, ya itu dihitung poinnya berapa pukulannya untuk masuk game.
Panitia penyelenggara kejuaraan woodball U17 Sidoarjo mengaku.
Mengadakan kejuaraan ini untuk menjaring atlet-atlet muda.
Yang kemudian akan dilatih untuk kejuaraan yang lebih besar.
Baik di tingkat nasional maupun internasional.
Untuk yang pertama adalah ikut menyumbangkan bibit-bibit atlet woodball.
Yang ada di Kabupaten Sidoarjo.
Yang pertama ikut support dalam mengembangkan olahraga woodball.
Yang di bawah naungan IWPA Kabupaten Sidoarjo.
Woodball ini adalah salah satu olahraga yang bisa dibilang.
Belum terlalu memasyarakat.
Tapi potensinya untuk berprestasi untuk anak-anak siswa-siswi.
Itu sangat besar peluang.
Woodball sendiri adalah cabang olahraga yang dikembangkan di Taiwan.
Awal tahun 1990-an.
Dan kemudian masuk ke Indonesia sekitar tahun 2006 silam.
Di Sidoarjo sendiri, woodball baru dikembangkan dalam 3 hingga 4 tahun terakhir.
Berdasar data KONI Sidoarjo,
Saat ini cabang olahraga woodball di Sidoarjo telah memiliki hampir 100 anggota.